Ya ampun, gue udah ngantuk. Tolong jangan gangguin.
Gua dong.
Sama temen tuh banyak banget kejadian aneh gitu loh.
Sa, lo ini kan jomblo akut ya. Harusnya lo bisa ngehargain momen kayak kemarin gitu, Sa.
Bot, iya, gue ngerti. Gue tuh udah usaha.
Tapi
Temen gue gak peduli deh. Mau lu jomblo seumur hidup juga.
Hera masih mau ketemu sama gue atau ada calon lain?
Wih, cakep juga tuh.
Sepupu gue.
Kemarin gue liatin foto lu, katanya dia mau kenalan.
sebenernya begini fotonya
Udah kelamaan ya lu gak liat cewek cakep.
Udah deh, mending lo ikut gue.
Mbak, aku pesen baksonya satu sama es teh manis ya.
Ada lagi, Mbak?
Udah ngomong aja cepet.
Masuk.
Oh, Esa. Iya ya, Susan pernah cerita.
Lo udah pesen?
Udah sih tadi.
Lo mau pesan juga?
Juga.
Boleh, boleh.
Mas, mau pesan apa, Mas?
Pesan apa, Mas?
Tadi gue kira saudara gue soalnya mukanya mirip.
Tadi pesan apa?
Bakso. Nggak ada lagi, Mas?
Lo sengaja yang lempar gue?
Mel, Mel, sumpah, sumpah bukan gue yang lempar, Mel, bukan gue, Mel.
Udah lah, gue bete.
Aduh, sorry ya, Sa. Gue tuh udah pesen taksi online.
Mel, Mel, lu pulang ke arah mana, Mel?
Gue ke Doya, boleh bareng nggak?
Resa, lu tuh kenapa sih bikin gue takut aja?
Gue juga gak tahu, Mel.
Belakang ini banyak kejadian aneh.
Aduh, gue bingung jelasinnya gimana, Mel.
enggak semoga itujem
Aduh, apes banget gue.
Tuh hantu perempuan kayak sengaja pengen bikin gue jomblo seumur hidup dah.
Mau ngomong apa ya ke Susan ya?
Ini punggung nggak sembuh-sembuh, masih sakit aja terus.
Ampun, ampun, jangan gangguin gue lagi, please. Ampun, ampun.
Sumpah, sumpah, ampun, jangan gangguin gue, jangan gangguin gue.
Ya ampun, gue udah ngantuk. Tolong jangan gangguin gue dong.
Kenapa sih lo gak ngelepasin gue?
Please, jangan gangguin gue.
Tadi kan gue di sofa. Kok gue bisa di kamar lagi sih?
Jangan-jangan ini kuburan perempuan yang sudah dalam mimpi gue.
Tapi ngapain gue di sini?
Kamu harus tetap sama aku, Esa.
Saya di kamar kan, Bu?
Iyalah kamu di kamar.
Kamu tuh mimpi.
Kamu teriak-teriak nyebut nama.
Ayu sampai kedengeran ke bawah.
Saya juga gak ngerti, Bu.
Udah seminggu saya mimpi buruk terus, Bu, dan punggung saya.
Aduh, sakit, Bu, nggak sembuh-sembuh.
Ibu perhatiin kamu tuh akhir-akhir ini aneh.
Bahkan ibu sempat dengar suara perempuan.
Di kamar kamu serem banget.
Saya harus pulang ke rumah orang tua saya sekarang.
Ini malam, Sa.
Besok pagi aja.
Gak bisa, Bu, saya harus ke sana sekarang.
Saya mau siap-siap dulu, Bu. Permisi.